Terpidana Ferry Idam Henyansyah alias Ryan Jombang terlibat perselisihan dengan penceramah Bahar bin Smith.
Di Lembaga Pemasyarakatan atau Lapas Khusus Kelas 2A Gunung Sindur Senin lalu.
Akhirnya, pada Rabu malam, tim kuasa hukum Bahar Smith langsung mendatangi Lapas Gunung Sindur, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Mereka mengaku melakukan koordinasi bersama pengurus lapas selama hampir 7 jam.
Selain memastikan kliennya dalam kondisi baik, mereka juga mengklarifikasi penyelesaian kasus perselisihan itu. Jadi dari hari Senin ya atau Sabtu itu sudah berdamai, sudah tidak ada permasalahan lagi dan sudah.
Sementara dikutip dari detik.com, Kalapas Gunung Sindur Nujiarto mengatakan perselisihan antara Bahar dengan Ryan Jombang berkaitan dengan permasalahan uang.
Namun dia tidak menjelaskan soal uang tersebut.
Kini permasalahan sudah diselesaikan dengan damai.
Diketahui, Bahar bin Smith tengah menjalani masa pidana 3 tahun penjara atas kasus penganiayaan terhadap dua remaja di Bogor.
Sedangkan Rian Jombang merupakan terpidana yang divonis mati akibat kasus pembunuhan.
Tim Liputan CNN Indonesia.